Kawan-kawan sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang terhormat Ketua Komisi 8 DPR RI Bapak Ashabul Kahfi.
Bapak Wakil Menteri Agama Republik Indonesia.
Perwakilan dari MUI dan Pak Dirjen Bimbingan Masyarakat Islam.
Dan kawan-kawan media sekalian yang berbahagia.
Khususnya kepada para pemirsa di rumah.
Seluruh umat Islam di seluruh Indonesia yang berbahagia.
Kami sudah melaksanakan sidang isbat.
Dan diikuti oleh Ketua Komisi 8 DPR RI.
Perwakilan dari Majelis Ulama Indonesia.
Para pejabat eselon 1 dan eselon 2.
Direktorat Jenderal Bimas Islam.
Para pimpinan Ormas Islam atau yang mewakili.
Para ahli ilmu falak atau astronomi dari UIN atau IAIN.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Badan Riset dan Inovasi Nasional.
BRIN, dari Boska ITB.
Dari Badan Informasi Geospasial dan Planetarium Jakarta.
Dan tentunya juga diikuti oleh anggota tim.
Hisab Rukyat Kementerian Agama.
Sidang isbat diawali tadi dengan seminar tentang posisi hilal.
Yang disampaikan menjelang maghrib oleh Bapak Cecep Nurwendaya.
Salah seorang anggota tim Hisab Rukyat Kementerian Agama Republik Indonesia.
Dan menyampaikan bahwa ketinggian hilal di seluruh wilayah Indonesia.
Pada posisi minus 0 derajat 20,2 menit.
Derajat 52,09 menit.
Dan sudut elongasi 2 derajat 14,78 menit.
Hingga 2 derajat 41,84 menit.
Ini adalah posisi hilal berdasarkan hisab.
Ini sebuah metode atau cara untuk mengetahui posisi ketinggian hilal.
Sidang isbat baru kita mulai.
Yang hasilnya akan saya sampaikan sebagai berikut.
Kementerian Agama dalam menetapkan awal bulan Komariah.
Menggunakan mekanisme sidang isbat.
Dengan para pakar falak, pakar astronomi.
Wakil Rakyat Majelis Ulama Indonesia.
Ormas-ormas Islam di seluruh Indonesia.
Dasar musyawarah dalam sidang isbat ini.
Adalah berdasarkan kepada hasil hisab dan ru'yat.
Yang telah dilaksanakan oleh tim Hisab Rukyat Kementerian Agama Republik Indonesia.
Serta dikonfirmasi oleh sejumlah petugas Kementerian Agama di daerah.
Yang kita tempatkan tidak kurang dari 134 titik lokasi di seluruh Indonesia.
Bersama dengan negara-negara ASEAN.
Yang masuk dalam anggota Mabims.
Yaitu Menteri Agama Brunei Darussalam.
Pada tahun 2021 yang lalu telah bersepakat.
Atau yang dikenal dengan Imkanur Ru'yat.
Yaitu tinggi hilal 3 derajat.
Dan sudut elongasi 6,4 derajat.
Menjadi pedoman empat negara MABIMS tadi.
Dalam menetapkan awal bulan Komariah.
Posisi hilal di beberapa daerah di Indonesia.
Sudah di atas ufuk dan tidak memenuhi kriteria Mabims baru.
Serta ketiadaan laporan melihat hilal.
Sidang isbat secara mufakat menetapkan bahwa.
Jatuh pada hari Selasa tanggal 12 Maret 2024 Masehi.
Ini kawan-kawan media sekalian yang saya hormati.
Hasil sidang isbat yang baru saja kita laksanakan.
Dan tentu kita berharap mudah-mudahan.
Dengan hasil sidang isbat ini.
Seluruh umat Islam di Indonesia dapat menjalankan ibadah puasa dengan kekhusukan.
Saat ini kita ketahui bahwa ada beberapa perbedaan.
Dan menjunjung tinggi nilai-nilai toleransi.
Sehingga tercipta suasana yang kondusif.
Dan seluruh umat Islam di Indonesia.
Ini laporan dari sidang itsbat yang baru saja selesai.
Dan tentu nanti saya akan persilakan Bapak Kiai Haji Abdullah.
Untuk juga bisa menyampaikan beberapa hal yang dianggap penting.
Untuk diketahui oleh seluruh masyarakat.
Dan Bapak Dr. Haji Ashabul Kahfi MAG.
Untuk mewakili seluruh rakyat Indonesia.